Kalau kita tuh kayak jatuhnya kayak teamwork ya, kayak timnas gitu. Mungkin ada ya, tapi kayaknya
Itu apa tragedi juga sih ya. Jadi